Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur mengeluarkan guguran sejauh 1,5 km pada Minggu pagi.
Rekaman CCTV milik petugas menunjukkan Gunung Semeru mengeluarkan guguran sejauh 1,5 km.
Secara visual teramati adanya tumpukan material lava baru membentuk lidah lava di sepanjang kawah yang mengarah ke Besuk Kobokan.
Berdasarkan dari data pos pengamatan Gunung Api Semeru periode 9 April hingga pukul 6 pagi,
Aktivitas letusan terekam 18 kali, guguran 2 kali, embusan 2 kali, dan tektonik jauh sebanyak 4 kali.
Hingga kini status gunung tertinggi di Pulau Jawa ini masih bertahan di level 3 atau siaga.
Warga pun diimbau agar tidak melakukan aktivitas apa pun sejauh 13 km dari puncak.
Serta 500 meter di kanan kiri sepanjang aliran Sungai Besuk Kobokan.
Warga juga diimbau agar mewaspadai potensi guguran awan panas serta guguran lava dan lahar di sepanjang aliran sungai.
Yang berhulu di puncak Gunung Semeru. Jadi status Gunung Semeru.